Aduh, papi teh kaget. Tahu nggak?
Si Neng Jihan tadi teh meni pake mau teriak-teriak segala.
Makanya kalau di pasar hati-hati.
Kudu lihat semuanya.
Ya, coba Papi ingetin ya.
Mami kalau ngomong teh jangan pakai volume paling keras.
Lagian papi teh dipanggil-panggil sama mami mending gak denger.
Mami yang salah.
Jelas-jelas Papi salah.
Udah aman kali, Pi, udah pergi.
Ya, kayaknya teh sudah, Mi.
Kayak ada yang manggil.
Ini uang DP-nya.
Bang masa cuma 100?
Mah kurang atuh.
Abah sudah pengalaman uang 100 teh.
Udah, yang penting kamu jujur.
Jangan sampai motong dari uang DP.
Abah gak percaya banget sama anaknya sendiri.
Udah, Bah.
band jalan toga
Iya, ini gawat, lebih daripada gawat.
Kang Kosim coba hubungi itu Kang Jahal.
Apa benar mereka itu pergi ke tanah suci?
Supaya memastikan aja.
Masih aja mikirin yang itu.
Atos atuh udah.
Ya Allah, Kang Kosim.
Wallahi ya, aneh juga udah gak mau ngurusin masalah itu.
Tapi barusan aneh baru aja mendengar.
Suara perempuan yang mirip.
Alias sama persis dengan suaranya Teh Jana.
Di sini di Tanah Abang.
Kalau suara mah bisa aja mirip atuh.
Udahlah, lagian kamu juga kan nggak lihat orangnya.
Ya Allah ya Rob.
Jadi maksud Kang Kosim itu cumi?
Ya apa pun itulah.
Sekarang Kang Kosim telepon dulu.
Kalau misalkan mereka itu benar benar berangkat haji.
Siapa tahu kita semua warga desa Cikuya ini.
Kenapa nggak kamu saja yang telepon atuh, kenapa harus saya?
Astagfirullahalazim, Kang Kosim.
Kalau nanti aneh yang telepon.
Pakai pulsa aneh.
Pahalanya buat aneh.
Ini aneh mau berbagi pahala loh buat Kang Kosim loh.
Wan, ya udah. Wan.
Nanti saya yang telepon lah.
Udah dulu ya, Wan ya.
Kayaknya udah mau azan.
Siap-siap aja ya.
Ya, langsung beberes.
Jihan teh mau ngomong sama Wan Abdullah.
Kosim.
Kang, ada si Bimo Rotal.
Oh, tunggu saya cariin ya.
Di setel atuh, Jang.
Ya katanya mau dilihat.
Masa pedagang begitu?
Stella tuh.
Assalamualaikum, Kang Jahal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa, Kang Jal?
Kalau bukan antum pasti saya sudah marah.
Kan antum dengar itu suara imamnya.
Astagfirullahaladzim, mohon maaf Kang Jahal.
Saya cuma mau nanya kabarnya Kang Jahal.
Kabar saya sama keluarga baik, Pak Haji Kosim.
Iya, Kang Jahal.
Punten sekali deui.
Sok atuh lanjutkan ibadahnya ya.
Maaf, Kang Jahal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini mah banyak di rumah.
wang quan di disi
Maaf Kang, saya Nata. Nggak ada yang nanya.
Saya hanya teringat inspirator saya, Mr. Axl Rose, yang mengatakan bagaimana saya harus meminta-minta pertolongan.
Gara-gara semua bantuan saya tidak ada yang menganggap.
Waalaikumsalam, Kang Kosim.
Kumaha rame dagangnya?
Kalau Cici mah belum datang Kang Kosim. Kang Kosim nyariin Cici.
Pak Haji, Geddy Lee pernah ngomong, ladies first. Kenapa hanya menegur cewek saja sementara yang laki tidak?
Aduh, punten. Nggak bermaksud begitu. Ya. Hei. Assalamualaikum.
Untung papi lihat, begitu papi nongol, aduh, aduh, papi teh kaget, tahu nggak?
Lagi si Neng Jihan tadi teh meni pake mau teriak-teriak segala.
Makanya kalau di pasar mah hati-hati, kudu lihat semuanya.
Kamu juga, Mami. Mami teh, ya, coba Papi ingetin ya. Mami kalau ngomong teh jangan pakai volume paling keras.
Lagian papi teh dipanggil-panggil sama mami mending gak denger.
Mami yang salah.
Eh, jelas-jelas Papi salah.
Papi, Mami, udah atuh berantemnya. Gak bisa sehari aja gak berantem.
Lagian ini teh bukan berantem, Jihan. Tapi ini mah diskusi.
Diskusi ini mah. Jihan lagi papa teh stres.